Bogor, julukan kota hujan ini memiliki referensi kuliner dengan makanan yang kuah-kuah dan juga
Enak. Salah satunya yang berada di belakang saya. Mari kita coba dan langsung cicipin. Sudah berdiri sejak
Tahun silam, bakso Bang Entis yang berada di Ciomas, Bogor, Jawa Barat ini bisa menghabiskan
Lebih dari 100 kg daging sapi, 80 kg tulang rangu, dan 15 kg tetelan daging sapi. Pas kebetulan kita
Coba-coba pakai tulang rangu, alhamdulillah sampai sekarang kita identiknya tuh pakai tulang rangu.
Gitu kan. Bakso ini pun ramai diperbincangkan di platform media sosial. Bagaimana tidak, ukuran
Bakso dan porsinya sangat besar. Enak, gurih, tulang rangunya kerasa banget gitu. Baksonya juga kerasa banget rangunya.
Sekarang giliran saya yang mencoba bakso viral ini.
Wah, ternyata baksonya ini size-nya super jumbo. Tadi saya order yang bakso jumbo daging dengan
Dengan merogoh uang sebesar Rp17.000 hingga Rp40.000 saja, Anda sudah bisa menikmati aneka bakso Mang Entis.
di daerah ciseeng bogor
Perjalanan ditempuh dengan waktu 1 jam 30 menit dari lokasi Bakso Mang Entis.
Sudah tidak sabar saya mau mencoba bakso hitam Mbak Yuli.
Yang dikenal dengan kuah hitamnya dan berdiri sejak tahun 2000.
Kayak kuah hitam, pokoknya dia nggak beda jauh sama rawon.
Jadi perpaduan bakso sama rawon gitu.
Menawarkan banyak varian bakso jumbo.
Kali ini pilihan saya jatuh kepada bakso hitam jumbo mercon.
Kalau tadi kita makan bakso jumbo daging,
Kuah bakso ini seperti kuah rawon.
Dan di dalamnya ini ada mercon.
Tapi harus kita potong dulu ya.
Bakso berukuran jumbo yang disajikan.
Dengan kuah rawon.
Menjadi sajian primadona di tempat ini.
Enak, udah gitu harganya juga nggak terlalu mahal gitu ya.
Ekonomis lah buat kalangan kayak di sini tuh.
Selain bakso hitam jumbo mercon,
Urat, dan bakso biasa.
Yang dibanderol mulai dari harga Rp50.000 hingga Rp65.000.
Mentari Ditansil, Maria Oktober.